Betis gue sakit abis olahraga.
Ah, udah tua pakai olahraga-olahragaan.
Potati pelan-pelan aja.
Mak mau ke pengajian dulu ya.
Iya, Mak, gak apa-apa.
Kan ada saya sama Potati.
Udah, kalau gitu semuanya.
Mak serahin ke.
Ya. Mak berangkat dulu.
Mau ke mana lu?
Gue mau nemuin istri gua.
Jangan buru-buru atuh, Jak.
Kamu pulangnya kayak biasa aja.
Tapi bawain Potati sesuatu yang luar biasa.
Apaan ya, Tis?
Pur, kasih tahu atuh.
Saya kan udah ngasih tau ojak.
Bawain sesuatu yang luar biasa.
Eh, kagak usah.
Gua kagak mau dikasih masukan orang yang belum punya bini.
Kalau bilang aduh berarti sakit.
Pur, narik kagak lo?
Kan dari tadi belum narik.
Beneran nih, gue yang narik ya.
Tis, gue narik dulu ya.
Biar dapat duit buat beli bini gua hadiah.
Berarti gue mau ke mana?
Kue apa aja ya?
Ketoprak aja deh sebungkus.
Oke, duduk dulu, Mbak.
Lagi ngapain lu nih?
Cari angin, Beh.
Gerah abis makan.
Nih, mendingan cari anginnya di pemancingan aja.
Ulu ulu sekalian mancing.
Ayo dah, kita samper si Murad dulu.
Sebentar ngambil pancingan dulu ya.
Bro, seharian dagang di sini.
Cuma bisa balik modal doang.
Itu udah bagus, Man.
Daripada ndak ada sama sekali.
Tapi nggak ada lebihnya buat dapur.
Ya, mudah-mudahan aja.
Besok kamu dapat lebih banyak.
Betis gue sakit abis olahraga.
Ah, udah tua pakai olahraga-olahragaan.
Maunya doang sama daun muda.
Lari aja kagak kuat loh.
Udah atuh Beji.
Sesama manula harus damai atuh.
Bikin gerobak cendol sama beli perabotannya. Lu tahu tempatnya? Nggak tahu. Oh, jadi si Ineke masih kerja SPG-an, Im? Orang kata, Rod. Gue juga udah pengen ketemu.
Sama si Citra. Eluh eluh beh, Ji. Ada yang lain buat diobrolin.
Kalau mau ngobrol soal perempuan, mendingan saya mau balik aja lah.
Edi, jangan sirik lo.
Gue jodohin sama Ani, lu kagak mau.
Pulang dulu mana?
Bang Indro, toprak dong satu.
Saya udah mau pulang.
Buatin satu aja dong.
Toge, tahu, sama kacangnya udah habis. Tinggal ketupat sama bihun.
Masa saya makan bihun sama ketupat doang?
Cabenya masih ada.
Nggak mau ah.
Udah makan belum lo?
Perhatian banget lu sama gue.
Bukannya perhatian, gua kagak mau lo ngejoprak gara-gara belum makan.
bang terawah bebek bebek saya
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
Assalamualaikum.
terima kasih pak
terima kasih pak
Tatinya ada.
Loh, katanya udah sehat.
Minta uang dong.
Buat beli kaos futsal.
Kaki kamu kan masih cantengan.
Ya ntar kalau udah sembuh.